Selain itu, Ahok menyatakan terinspirasi oleh wali kota London yang baru, Sadiq Khan.
Ahok mengaku Khan dan London akan menjadi contoh untuk memimpin Jakarta dengan lebih baik lagi.
Wali kota terpilih London periode 2016-2020 Sadiq Khan berhasil mencuri perhatian dunia termasuk Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Ahok menilai wali kota muslim pertama London ini menjadi sosok yang menginspirasikan yang memiliki latar belakang sebagai anak dari golongan kelas menengah.
Dan pernah tinggal di rumah susun yang disubsidi pemerintah Inggris, meyakinkan Ahok soal pentingnya peran pemerintah untuk menjamin masa depan anak-anak bangsa.
Bahwa orang yang tinggal di rusun yang disubsidi itu betul. Itu London sudah lakukan.
Jadi anak-anak yang tidak mampu harus kita.
Tampung keluarga dalam bentuk rusun, lalu anak-anak dikasih.
Nah, itu yang di Jakarta lakukan, rusun hanya bayar 5.000 sampai 10.000, maksimal 15.000 per hari.
Tapi seluruh keluarga naik bus tidak bayar, anaknya dapat KJP.
Dan begitu dia bisa kuliah, kami kasih dia 18 juta.